Kenapa nggak langsung masuk aja sih?
Oh, nggak apa-apa, Bu, saya di sini aja.
Tapi Mas Al masih mandi.
Oh gitu ya.
Itu dokumen itu ya, apa hak asuh adopsi Rena ya?
Betul, Bu, ini dokumen pengangkatan anak yang baru saya ambil dari Dinas Kependudukan.
Mau kasih ke Mas.
Dia kudu belajar acting lagi nih biar pinter nih.
Terima kasih sudah menyempatkan hadir ya.
Gara gara Elsa, semua kebenaran soal Rena terpaksa nggak bisa gue ungkapin hari ini.
Daripada dia maksain ke sini nanti makin parah sakitnya.
pokoknya salamannya nanti buat elsa semoga cepat sembuh ya
Ya, makasih Nin.
Ya udah kita pamit sekarang ya.
Salam buat Bu Rosa.
oke udah kita pamit
Waalaikumsalam.
Besok aku mau ke.
Ke tempat Bu Panti.
Ya aku mau bilang terima kasih sama mereka atas kebaikan mereka loh, Mas.
Gak usah, gak usah, gak usah.
Saya nggak mau berurusan sama panti asuhan lagi, ribet.
Oh, emangnya kenapa sih, Mas?
Jessy masih kesel aja kemarin kita udah pontang panting buat dapetin Reina tapi disusahin.
Mas, di dunia ini tuh gak ada yang instan.
Semuanya pasti ada proses.
Yang pasti besok aku mau datang ke sana, aku mau bilang terima kasih.
Ngapain sih Andin pakai mau pergi ke panti?
Ngeyel banget kalau dibilangin.
Nanti malah Bu Panti keceplosan macem macem lagi.
Ternyata Aldebaran segitu takutnya ya.
Kalau mamanya sampai tahu Mbak Andin mantan napi.
Apa karena mamanya Al itu gak mau punya menantu mantan napi?
Ada alasan yang lebih mendalam.
Kali ini kamu boleh selamat.
Cepat atau lambat.
Pasti akan memberitahukan masa lalu Andin ke mama saya.
Saya tinggal cari waktu yang tepat aja.
Dia masih aja ngancem gue.
Gimana kalau nantinya rahasia gue soal anak kandungnya Mbak Andin dibongkar?
Nanti kamu bantuin Mirna ya.
Untuk jagain Rena.
Soalnya Mbak nanti mau pergi.
Selesai Mas Al nanti sarapan.
Mbak mau pergi ke mana?
Mau ke panti asuhan.
Mau bilang terima kasih.
Karena Rena kan udah balik ke sini.
Di depan ada Pak Randy, katanya mau ketemu sama Pak Bos.
Oh, tapi masalahnya masih mandi loh.
Terus gimana?
Yaudah biar gue aja deh.
Biar gue yang ketemu sama Pak Randy ya.
Kan harusnya kan.
Dia terngiang-ngiang, Mbak, sama Kiki.
Kan kemarin itu habis.
Adegan bermesraan tuh.
Pas acara partinya Reina.
Ya masa dia nggak nanyain Kiki?
Kan pasti nanya Kiki aja kepikiran dia.
Masa dia gak kepikiran Kiki?
Kan demplon yang kepikiran.
Kalau dia mah belum tentu.
dia yang kepikiran kiki
Dah.
Ada yang mau dibantu?
Ngambil pisau.
Kenapa nggak langsung masuk aja sih?
Saya di sini aja.
Tapi Mas Al masih mandi.
oh gitu ya
Oh gitu ya.
Itu dokumen itu ya?
Apa hak asuh adopsi Rena ya?
Ini dokumen pengangkatan anak.
Yang baru saya ambil dari.
Mau kasih ke Mas Al.
Atau langsung mau ke saya?
Soalnya dia lagi mandi nih.
Sama ibu nggak apa-apa?
Oh, ya udah kalau gitu.
Tolong sampaikan ke Pak Al ya, Bu.
makasih ya pak dhani
Lagi di kamar mandi dia.
Gabungin aja kali ya sama aktenya Nindi.
Ini Mas, tadi Pak Randy datang ke sini.
Mau ngasih dokumen hak asuh adopsi Reina.
Terus mau aku gabungin sama akte kelahiran Nindi.
Kok aktanya hilang?
Aktenya kan masih ada di mobil.
Aku tanya Kiki sama Mirna dulu ya.
Kenapa Randy kasih dokumen itu ke Andin sih?
Kan jadi panjang urusannya.
Mau telurnya nggak, Bu, buat Rena?
Buat aku aja. Taruh.
Aja di sini. Oh iya.
Sarapan dulu yuk.
Ya, Mama sama Rena aja duluan.
Lagi di kamar mandi.
Mirki, gue mau nanya deh sama lo.
Pernah buka-bukain koper nggak?
Atau pindah-pindahin koper nggak?
Di situ ada akte kelahiran Nindi soalnya.